Pada Kamis pagi hingga sore hari, Jalan Lenteng Agung Raya, Jakarta Selatan
Lokasi kecelakaan antara 7 motor dan 1 truk terlihat sudah teratur.
Menurut warga sekitar, sejak kecelakaan pada Selasa pagi itu,
Jumlah pengendara motor yang melawan arus di Jalan Raya Lenteng Agung.
Dari arah Depok ke Jakarta sudah jauh berkurang.
Seorang warga mengatakan ingin warga di lingkungannya tertib berlalu lintas.
Untuk menjaga keselamatan bersama.
Ada ya dari sekitar sini, terus dari warga luar.
Sampai saya sampai dua kali ditabrak, terserempet sama yang lawan arah.
Nah, sekarang udah kejadian begini baru ya mengurang lah yang lawan arahnya gitu.
Belajar dari kasus kecelakaan antara truk dan sepeda motor yang melawan arus.
Pengguna jalan raya juga mengaku kini lebih berhati-hati.
Dan lebih patuh pada peraturan.
Saya sih miris saja, walaupun saya sendiri pengguna jalan raya.
Tapi untuk keselamatan jiwa dan diri kita sendiri.
Ya, seyogyanya kita mematuhi aturan-aturan lalu lintas, rambu-rambu lalu lintas.
Toh kejadian yang tempo hari itu kan merugikan semua orang.
Terutama jiwa si pengendara, karena dia melawan arah.
Setelah kecelakaan, polisi menempatkan mobil tilang elektronik di Jalan Raya Lenteng Agung.
Polisi berharap masyarakat tetap mematuhi aturan lalu lintas.
Meski tidak ada mobil elektronik yang ditempatkan.